Kita ke informasi pertama, Saudara, dua pelajar sekolah menengah kejuruan tewas tenggelam di kubangan air bekas galian pasir Cidingin.
Yang berada di Kampung Ciseke, Desa Jatimulya, Kecamatan Rangkas Bitung, Kabupaten Lebak, Banten.
Inilah detik-detik warga mengevakuasi dua pelajar yang tenggelam di kubangan air bekas galian pasir sedalam 5 meter.
Awalnya kedua korban sedang membersihkan tangan dan baju di area bekas galian pasir usai mengikuti ekstrakurikuler.
Salah satu dari mereka terpeleset ke lokasi bekas galian pasir.
Rekan yang lain yang mencoba menolong justru ikut tenggelam.
Kedua korban berhasil ditemukan dalam keadaan meninggal dunia dan langsung dibawa ke rumah sakit.